Alkisah, hiduplah seorang ratu peri, Eva, dari Taman Edenia yang memiliki seorang putri bernama Narcisa.
Dengan mata hijau dan rambut merah, kecantikannya adalah sesuatu yang sangat dia banggakan.
Narcisa bersama dengan para peri lainnya akan menghabiskan sebagian besar waktu mereka di kebun.
Di tengah-tengah taman yang elegan ini, terbentang sebuah danau kecil ditutupi dengan tempat tidur lili air dan lotus yang indah yang melayang di atas air.
Banyak peri yang duduk di bunga lili akan mengagumi refleksi mereka dan bernyanyi.
Ikan mas, ikan mas yang hidup di danau.
Siapa yang akan menjadi hadiah untuk pengambilan?
Dan satu persatu, kepala ikan mas akan keluar dari air dan mereka akan bernyanyi.
Peri cantik di bawah langit biru cerah.
Dengan rambut merah dan mata hijau, Narsisa mengambil hadiah.
Narcisa akan senang mendengar pujian dan lagunya bergema di hutan saat dia duduk di tepi danau setiap hari menyisir rambutnya.
Kurcaci dan binatang-binatang dan burung-burung di hutan terpesona oleh kecantikannya.
Dan seiring waktu, ini membuatnya sangat arogan dan sombong.
Suatu hari setelah Narcisa melakukan perjalanannya yang biasa ke danau.
Ratu Eva sedang duduk di taman istana, memandangi bunga kecil Forget Me Not.
Begitu cantiknya mereka dengan kelopak biru yang indah, dan sambil menghala nafas dia berkata.
Oh, peri bunda semua.
Betapa aku berharap memiliki putri kecil bermata biru yang sesederhana dan semanis bunga-bunga itu untuk menghiburku.
Dalam beberapa saat, seekor kupu-kupu kecil yang cantik terbang ke kamarnya.
Dan dengan kilatan yang terang, seorang bayi kecil dengan mata biru cerah dan rambut pirang yang indah ada di tempat tidur.
Astaga, ibu peri dari semua telah memenuhi keinginanku.
Tidakkah kau seorang anak kecil yang mengembaskan? Kau memiliki mata biru yang indah.
Aku akan menamakanmu Forget Me Not seperti bunga bunga biru yang indah di taman.
Dan itulah namanya.
Forget Me Not yang kecil tumbuh menjadi peri yang sederhana dan manis.
Dan tidak seperti saudari perempuannya, senang menghabiskan waktu bersama ibunya merawatnya.
Dia juga sangat mencintai kakaknya.
Meskipun Narcisa tidak merasakan hal yang sama tentang Forget Me Not.
Narcisa selalu memastikan Forget Me Not tidak akan pernah meninggalkan rumah.
Sehingga orang tidak bisa melihat kecantikannya yang sebenarnya.
Jangan pernah coba-coba meninggalkan istana Edenia.
Kau tidak menyadari sihir jahat yang ada di luar sana.
Forget Me Not selalu patuh.
Dan melakukan apa pun yang diminta kakaknya.
Dan ibunya tidak pernah menghentikan Narcisa untuk bermain.
Karena dia takut seperti kakaknya, dia juga terobsesi dengan penampilannya.
Suatu hari, karena Forget Me Not tidak sedang bermain-main di taman.
Dia melihat seekor kupu-kupu cantik beterbangan.
Oh, indah sekali.
Dan itu adalah kupu-kupu terindah yang pernah aku lihat.
Kupu-kupu kecil itu berwarna biru seperti langit dengan bintik-bintik emas kecil di atasnya.
dia pergi ke sana untuk mencari kupu kupu
Mencoba melihat kupu-kupu itu dengan baik.
Kupu-kupu, terpesona oleh keindahannya.
Tidak menyadari bahwa kupu-kupu itu sekarang telah melewati gerbang Edenia dan sekarang pergi ke hutan.
Dia terus mengikuti kupu-kupu sampai dia tiba di danau.
Oh, hampir sampai dan aku dapat.
Hah? Ke mana perginya?
Saat dia melihat sekeliling.
Ikan mas perlahan berenang keluar dari air.
Membentuk lingkaran di sekelilingnya.
Dan bersama-sama mereka bernyanyi.
Di antara semua makhluk di hutan.
Pohon-pohon yang berdiri tinggi.
Forget me not dengan mata biru yang indah. Ada.
Adalah yang tercantik.
Semua makhluk di hutan mengelilinginya dengan kagum akan kecantikannya.
Sementara dia benar-benar kagum dengan semua orang.
Dan segala sesuatu di sekitarnya.
Dia tiba-tiba menyadari bahwa ibunya mungkin khawatir tentang dia.
Dan dia lari dari danau.
Ketika Forget Me Not kecil yang malang berlari dengan tergesa-gesa di hutan.
Dia jatuh ke lubang.
Dia turun pergi ke terowongan yang tidak pernah berakhir.
Saat dia meminta bantuan sampai dia jatuh pingsan.
Ketika dia bangun.
Dia terkejut menemukan dirinya di taman dengan pohon dan bunga.
Dengan bentuk dan ukuran yang sangat aneh.
Tempat ini sungguh sangat aneh.
Forget Me Not berkeliaran di sekitar hutan aneh.
Sampai dia tiba di istana kaca yang megah.
Di mana dia melihat seorang penyihir berjalan.
Aku telah jatuh ke dalam terowongan yang dalam dan mendarat di sini.
Aku hanya ingin pulang ke rumahku.
Bisakah kau membantuku?
Mengapa aku harus membantumu?
Kau tidak berguna bagiku.
Oh, aku bisa jadi sangat berguna untukmu.
Aku bisa menjahit, memasak, dan membersihkan.
Apa pun yang kau suka, hanya jika kau bisa membantu aku untuk pulang.
Penyihir jahat tertarik pada usulan Forget Me Not untuk menjadi pelayannya.
Kau bisa melayani aku selama beberapa waktu.
Setiap kali kau dipanggil.
Dan begitu aku merasa aku tidak lagi membutuhkan layananmu.
Aku akan membantumu kembali ke rumah.
Itu akan baik-baik saja.
Aku memiliki satu syarat lagi.
Bahwa ketika kau berada di sini.
Kau harus berubah bentuk menjadi kelelawar pada siang hari.
Karena tidak ada makhluk cantik yang diperbolehkan berada di sekitar putraku.
Karena aku khawatir dia akan jatuh cinta dan dia meninggalkanku.
Setelah dia tertidur, kau harus merubah bentukmu menjadi seperti semula.
Dengan sedikit rasa ragu.
Dia setuju dengan persyaratan penyihir.
Penyihir itu mengucapkan mantra padanya dan dalam beberapa saat.
Dia berubah menjadi kelelawar kecil bermata biru.
Hahaha, sekarang pergilah dan siapkan tempat tidur.
Anakku akan segera ingin beristirahat untuk malam ini.
Dan ketika dia terbang melalui aula.
Dari kejauhan, dia melihat pangeran paling tampan yang pernah dia lihat.
Makan sendirian di meja makan.
Forget Me Not berhenti dan memandangnya dengan kagum.
Itu adalah anakku, Pangeran Felix.
Dari mana asalmu?
Aku adalah penyihir, ingat itu.
Sekarang lanjutkan. Tempat tidur tidak akan beres kalau tidak dibereskan, kan?
Ketika dia terbang menuju kamar.
Dia mendengar sang pangeran dengan sedih berbicara kepada ibunya.
Ibu, bisakah aku pergi besok? Aku benar-benar ingin menjelajahi dunia.
Seperti yang telah aku katakan sebelumnya.
Aku belum siap untuk kehilanganmu.
Aku khawatir kalau kau pergi keluar, kau akan meninggalkanku.
Selama beberapa hari berikutnya.
Dia melayani penyihir dan beristirahat bersama dengan kelelawar lainnya.
Memikirkan kondisi pangeran yang kesepian.
Ini membuatnya sedih karena dia ingin menyelamatkannya.
Saat itu, kelelawar lain di sebelahnya berkata.
Hei kau, namaku Feng.
Dan aku bisa mendengar pikiranmu.
Kau tahu, aku bisa membawamu ke kamarnya di mana kau bisa melihatnya.
Oh, itu akan luar biasa.
Yang ingin aku lakukan adalah meninggalkan dia karangan bunga Forget Me Not.
Ya, temui aku malam ini dan aku akan membawamu ke sana.
Maka malam itu dia bertemu Feng di taman.
Dan mereka terbang ke kamar pangeran.
Tempat mereka melihatnya tidur.
Dia meletakkan karangan bunga Forget Me Not di sebelahnya.
Dan menatapnya dengan penuh kasih.
Dan dengan itu.
Diam-diam lari dari kamar.
Ah, kau jatuh cinta padanya, bukan?
Oh, jangan berisik.
Pada keesokan paginya.
Felix terbangun dengan ingatan yang jelas tentang apa yang terasa seperti mimpi indah baginya.
Ah, itu tidak biasa.
Hah? Itu bukan mimpi.
Dia adalah malaikat yang sebenarnya.
Aku harus pergi dan menemukan malaikat bermata biru yang memberikanku karangan bunga ini.
Bertekad untuk menemukan malaikat bermata biru.
Pangeran Felix berkuda dari Crystal Gates dan masuk ke hutan untuk pertama kalinya dalam hidupnya.
Aku tidak tahu dia akan berada di dekat istana ibuku.
Jadi aku harus mencari cukup jauh dari sini.
Felix berkuda melintasi hutan dan ladang.
Melewati sungai mencari peri bermata biru dari mimpinya.
Akhirnya, dia berhenti di danau.
Di mana dia melihat sekelompok indah bunga forget me not yang mengingatkannya pada mata biru.
Saat itu, Narcisa yang sedang duduk di atas lili air, gundah dan sedih berkata.
Siapa yang tercantik dari semuanya?
Meskipun Narcissa sangat cantik, Forget Me Not jauh dari sini lebih cantik dari semuanya.
Benarkah? Dan di mana Forget Me Not sekarang ini berada?
Dia cukup dekat denganmu. Selamat datang, Forget Me Not, yang tercantik di negeri ini.
Pangeran Felix melihat sekeliling dan melihat kelelawar bermata biru terbang ke Narcisa.
Forget Me Not telah melihat pangeran pergi dari istana dan mengikutinya sepanjang jalan.
Oh, saudariku, ini aku. Aku telah berubah menjadi kelelawar. Tolong bantu aku dari mantra ini.
Karena iri pada saudari perempuannya, Narcisa merasa lega melihatnya dalam bentuk kelelawar.
Karena dia ingin menjadi peri tercantik di negeri itu.
Kenapa aku harus membantumu? Pergilah.
Ketika dia mengatakan itu.
Batang lili air tersentak dan dia jatuh ke dalam air.
Hei, apa kau baik-baik saja?
Dan dengan sentuhan sihir, Forget Me Not dibebaskan dari mantranya dan kembali ke bentuk aslinya.
Sebagai peri bermata biru dari mimpi Pangeran Felix.
Forget Me Not menjelaskan semua yang terjadi pada Felix yang cukup terkejut ketika dia mengetahui apa yang dilakukan ibunya selama ini.
Bagaimana dia bisa melakukan itu? Aku tidak percaya. Aku tidak akan pernah memaafkannya untuk ini.
Aku tahu bagaimana perasaanmu.
Tapi satu-satunya cara agar kau bisa benar-benar bahagia adalah kalau kau memaafkannya dan terus maju.
Dan aku tahu, saudariku, di suatu tempat jauh di lubuk hatimu, kau memang menyayangiku.
Aku tahu ini karena kau adalah saudari yang paling manis dan cantik yang pernah ada.
Oh, maafkan aku, saudariku. Aku telah begitu terobsesi dengan diriku sendiri.
Sehingga aku tidak memikirkanmu.
Maka kedua saudari perempuan itu akhirnya bersatu.
Felix juga berbicara kepada ibunya yang benar-benar malu dengan perilakunya dan meminta pengampunannya.
Jangan khawatir, Ibu. Aku akan selalu mencintaimu.
Pangeran Felix dan Forget Me Not mengungkapkan cinta mereka satu sama lain.
Dan segera sebuah pernikahan besar diadakan.
Dan untuk Narcisa.
Dia menjadi sangat baik dan rendah hati.
Dan Ratu Eva sangat bangga dengan kedua putrinya.
Hei, jadi sekarang kalian tahu bagaimana seharusnya.
Jangan selalu menyombongkan penampilanmu.
Sangat bagus untuk menjadi rendah hati dan baik.
Katakan saja yang sebenarnya dan jangan berbohong.